Pur, coba sekarang cium saya. Saya baru mandi lagi.
Masih bau, Tis.
Berarti jaket lu tuh.
Emang belum dicuci berapa hari?
Lu ngeliat rojak kagak?
Ntar kalau mati masuk neraka.
Kata bapak saya juga.
Orang nanyain rojak.
Kata orang-orang mah saya bau.
Tumben bukan kata bapak lu.
sama ongkir aja
masih tak bau
Itu apa di giginya?
Ini behel, keren kan, Om?
Kalau di kampung saya, behel itu besi buat ngebangun rumah.
Behel itu kawat gigi yang dipakai di gigi biar giginya nggak ke mana-mana.
Harusnya kamu yang pakai, Pur.
Ih, semuanya pada so tau. Pur, ayo.
Kita pulang aja dah yuk.
Dah berhenti sini aja.
Gue jalan kaki aja cari mertua lo.
Naik motor terus terusan.
Lu kan kagak berhasil nganterin gua nyari mertua lu.
Enak aja lu.
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
Pak, si Bunga itu ke mana sih?
Ini kan hari Minggu.
Tadi pagi pergi.
Paling juga main.
Bukan pasang behel kan?
buat apa dia pasang behel
Buat apa dia pasang behel?

Bunga itu sudah tersusun dengan rapi.
Bagaikan tentara yang sedang berbaris menjulur.
Bu.
Jak, gua minta bayaranku yang kemarin.
Saya lagi kagak pegang duit.
Lu bagaimana sih, Jak?
Gue tanya si Tati, katanya elu yang pegang duit.
Sekarang gue tanya lu, katanya si Tati yang pegang duit.
Sebenarnya yang pegang duit ini siapa sih?
Jadi begini, Pok.
Yang pegang duit itu yang punya duit.
Nah, ini makanya sih Mang Oji.
Mau cari duit, ya. Ya, megang punya duit.
Ih, mukanya gigi semua.
Thank you.
Itu di gigi lo apaan?
Kok pel dipasang di gigi?
Oh gitu ya.
Kalau gigi gua dipasang behel bisa rapi kagak ya?
Kenapa kau cemberut begitu?
Saya lagi kesel, Bang, kesel banget.
Nagih duit bayaran kue ke rumah si Tati.
Dibilang yang pegang duit si Rojak.
Ketemu si Rojak, katanya yang pegang duit si Tati.
Saya kan jadi bingung, Bang.
Sebenarnya yang pegang duit siapa sih?
Yang pegang duit, yang punya duit lah.
Ah, meledek kau.
Sudah ketemu ibu?
Jangan bilang ibu dulu ya.
Bapak belum bilang sama ibu.
Sudah kasih izin kamu pakai behel.
Kok yang beli cuma sedikit, Bang?
Karena yang datang cuma sedikit.
Wah, gara-gara abang nih dagangan saya jadi laku sedikit.
Mak, tega kau bicara seperti itu sama aku.
Berjam-jam aku menunggu warung kau.
Masih kau bilang gara-gara aku.
Ini seperti air susu dibalas air tuba.
Tuba apaan, Bang? Mak, mana aku tahu.
Aduh, aduh. Be? Kenapa, Be?
Ya, saya juga tahu.
Hah, gara-gara Bang Patar nih, saya jadi nggak punya duit buat belanja.
Jangan kau bilang cuma gara-gara aku. Ini juga gara-gara si Ojak.
Iya, gara-gara Bang Patar sama si Rojak.
Begini saja, Empok. Aku bantu kau menagih hutang si Ojak.
Ah, yang bener, Bang.
Benerlah. Asal jangan kau suruh aku bayar kerugian kau hari ini.
Tadi Mpok Mumun kemari minta bayaran uang kue yang kemarin.
Abang udah tahu. Tadi Pomon juga nagih ke abang.
Nanyain ntar aja deh kalau abang udah habis makan.
Emang kenapa sih, Bang?
Ada apaan sih, Be?
Mai, kalau menurut lo gua pasang behel gimana ya?
Ya pasang aja be.
Gue perlu pendapat lo.
Oh, behel buat gigi.
Kirain behel buat bangunan.
Kalau gigi gua rapat, keren kagak?
Ya nggak tahu be, saya mesti lihat dulu.
Oh gitu ya. Kalau gitu ntar gua balik lagi dah kemari ya.
Gua pamit ya.
ojak lagi makan
Makan.
Pur, coba sekarang cium saya.
Saya baru mandi lagi.
Masih bau, Tis.
Berarti jaket lu tuh.
Emang belum dicuci berapa hari?
Baru seminggu kok.
Itu ada bendera kuning.
Oh, ada orang meninggal.
Ya iya, masa orang iseng naruh bendera tengah jalan.
Cari jalan lain cepetan.
Babe turun dulu dah.
Amat sih ya.
Ya namanya sempit mau muter balik.
Yuk.
Terus gimana tuh?
Kalau gitu mendingan lu nggak usah pakai jaket.
Kalau nggak pakai jaket keringetan.
Tambah bau dong.
Biar lu nggak bau ketek, harusnya lu pakai deodoran.
Deodoran itu apa?